Selanjutnya, kabar duka datang dari arena Formula 2.
Pebalap Prancis Antoine Hubert menghembuskan nafas terakhir.
Setelah insiden tabrakan membelah mobilnya menjadi dua.
Kecelakaan berawal dari Hubert yang kehilangan kendali.
Dan menabrak dinding pembatas dengan kecepatan 257 km per jam.
Namun saat mobilnya terpental kembali ke dalam lintasan,
Mobil Hubert dihantam oleh Juan Manuel Correa.
Yang saking kerasnya membelah mobil Hubert menjadi dua bagian.
Pebalap dan balapan pun diputuskan untuk ditunda.
Setelah bendera merah dikibarkan dan para korban dievakuasi.
Hubert dinyatakan meninggal dunia 1,5 jam setelah kecelakaan.